Ya, dunia memang baru saja larut dalam euforia Piala Dunia, termasuk para pecinta bola di Indonesia.
Antusiasme penonton nonton bareng Piala Dunia di Indonesia bahkan memecahkan dua rekor muri sekaligus.
Acara nonton bareng Piala Dunia 2018 yang digelar Transmedia di lapangan Sunburst BSD City Minggu malam.
Mengencahkan dua rekor Museum Rekor Dunia Indonesia atau MURI.
Dikutip dari situs muri.org, dua rekor untuk grup Transmedia Corporation adalah rekor nonton bareng pertandingan olahraga.
Dengan pencapaian jumlah penonton terbanyak.
Muri mencatat selama 6 kali siaran langsung antara 6 hingga 15 Juli di lapangan Sunburst BSD City Tangerang.
Setiap harinya, acara Nobar Transmedia dihadiri sebanyak 120 ribu penonton.
Rekor kedua adalah nonton bareng pertandingan olahraga di rangkaian layar LED terbesar berukuran 14,5 x 23,5 meter.
Piagam dua rekor muri Minggu malam diserahkan langsung CEO dan penggagas Museum Rekor Dunia Indonesia.
Jaya Suprana kepada CEO Transmedia Atik Nurwahyuni dan Direktur Operasional Transmedia Latif Harnoko.